Terkait pernyataannya Make Indonesia Great Again, Prabowo berkeyakinan bahwa pernyataan itu bertujuan baik dan untuk mengembalikan kejayaan Indonesia.
Sementara itu dari kubu seberang, Budiman Sudjatmiko mengkritik calon Presiden Prabowo Subianto yang menyatakan terinspirasi oleh sosok Donald Trump dengan slogannya Make America Great Again.
Kok jiplak sih kamu yang suruh nanya gitu siapa? Kamu dari mana?
Kok jiplak sih? Jadi gini, saya mengatakan kalau bangsa lain dia mengatakan Make America Great Again boleh.
Kok kita nggak boleh? Kenapa? Kamu rendah diri. Kok nggak bangga jadi orang Indonesia?
kita lagi memacu ingin memacu kecerdasan alami dan kecerdasan buatan bangsa indonesia ya berbasis data raksasa atau big data malah pak prabowo bicara soal tiga kebodohan

Kita lagi ingin memacu kecerdasan alami dan kecerdasan buatan bangsa Indonesia, ya, berbasis data raksasa.
Atau big data, malah Pak Prabowo bicara soal kebodohan. Terus yang mau dibuat Indonesia
soal kepala ekonomi terjadi apa di indonesia atau tidak
banyak orang terdapat didepan oleh pegawai bitcoin

tapi kalau ada waktunya ni kita harusi satu bal halten
jatat dicharmki